Informasi berikutnya, Saudara, Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta bersama BPOM Banten memusnahkan 1 ton roti viral dari Thailand.
Bungkus atau 1 ton roti asal Thailand dimusnahkan karena tak memiliki izin edar.
Makanan dari Thailand ini merupakan sitaan petugas terhadap barang bawaan penumpang pesawat yang melebihi batas bawaan, yaitu 5 kg.
Pemusnahan dilakukan dengan cara membakar roti di kantor Balai Karantina Hewan, Ikan dan Tumbuhan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
564 piece itu kurang lebih jumlahnya 1 ton.
1 ton, mungkin teman-teman sudah melihat.
Ini dalam periode bulan Februari penindakannya, yaitu sebanyak 33 penindakan.
Kenapa kita lakukan penindakan terhadap makanan ini?
Karena sudah melanggar pembatasan, yaitu dari BP POM, yaitu nomor 28 ya.
Peraturan BP PON nomor 28 tahun 2003 yang dibatasi untuk pembawaan.
Atau membawa penumpang itu hanya 55 kg.
Selebihnya harus ada izin edar.